Aksi unjuk rasa ratusan aktivis mahasiswa yang tergabung dalam Aliansi Cipayung Jombang, Jawa Timur.
Senin siang berujung ricuh. Sejumlah mahasiswa ditangkap bahkan menjadi sasaran amukan aparat keamanan.
Bentrokan antara Aliansi Mahasiswa Cipayung dengan aparat keamanan terjadi saat menggelar aksi unjuk rasa.
Di depan rumah dinas Bupati Jombang, Munjida Wahab.
Ratusan mahasiswa kocar kacir setelah dibubarkan aparat kepolisian berkendara motor trail.
Bahkan sejumlah mahasiswa menjadi sasaran amukan aparat keamanan saat ditangkap.
Aksi unjuk rasa dipicu lantaran Bupati Jombang dinilai gagal menjalankan janji politiknya.
Beberapa di antaranya adalah pemberian kain seragam hingga tidak adanya transparansi akuntabilitas kinerja instansi pemerintah.
Mahasiswa juga meminta agar dilibatkan dalam pembahasan uji kelaikan pembangunan.
Dan bentrokan akhirnya mereda setelah sejumlah mahasiswa yang ditangkap dilepas oleh petugas.